Jadi yang nama tersaring untuk diserahkan kepada Menteri Dalam Negeri, nggak ada urutan ya, nggak ada.
Nomor ya. Pertama adalah Heru Budi Hartono, yang kedua Marullah Matali, ketiga Bahtiar.
Apakah ini disetujui?
Bahwa yang terjaring nama ada tiga nama, yaitu Pak Heru, Pak Marula, dan Pak Bahtiar.
Angkanya juga 996. Dan yang keempat ada Pak Juri, tapi karena tiga.
Hasilnya yang tadi kita terangkan di dalam. Saya rasa mereka menguasai ya, dari satu sisi yang Pak Bakhtiar itu dari kementerian ya.
Dia pernah juga menjabat sebagai PLT Gubernur, PJ Gubernur, ya. Terus Pak Marullah sebagai Sekda pernah menjadi
Wali Kota Jakarta Selatan. Begitu juga Pak Heru, pernah Wali Kota Jakarta Utara dan KDK.
Zaman eranya Pak Jokowi.